Yang terhormat Bapak Gubernur Bank Indonesia.
Ibu Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia.
Ibu Bapak, para anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Para pegawai Bank Indonesia.
Baik yang ada di dalam negeri maupun di luar negeri.
Rekan-rekan Purna Tugas Bank Indonesia.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Pada hari H nanti kebetulan saya tidak berada di dalam negeri.
Namun melalui rekaman ini perkenankanlah saya.
Menyampaikan selamat hari ulang tahun Bank Indonesia yang ke-60.
Doa saya semoga Tuhan Yang Maha Kuasa senantiasa
Menganugerahi Bank Indonesia dengan kesuksesan.
Di dalam menjalankan tugas dan fungsinya sebagai otoritas moneter.
Khususnya di dalam menjaga dan memelihara kestabilan nilai mata uang rupiah.
Baik terhadap barang dan jasa maupun terhadap mata uang negara lainnya.
Dapat turut mendukung pertumbuhan ekonomi nasional dan pemerataan pembangunan.
Hidup Bank Indonesia, Dirgahayu Bank Indonesia.
Teman-teman, kawan-kawan, para pegawai Bank Indonesia yang berbahagia.
Perjalanan panjang telah dilalui oleh Bank Indonesia.
Tahun sampai dengan tanggal 1 Juli ini.
Tentu sebuah perayaan harus pantas untuk kita lakukan.
Selama 69 tahun perjalanan Bank Indonesia,
Dan Bank Indonesia semakin mampu melaksanakan tugas-tugasnya.
Saya ingin mengucapkan selamat ulang tahun.
Senang sekali dapat menyampaikan selamat ulang tahun.
Yang ke-69 kepada Bank Indonesia.
Dalam situasi yang tidak biasa-biasa ini.
Kita mungkin sudah melalui periode yang paling sulit.
Sehingga kita bisa berharap bahwa pimpinan Bank Indonesia.
Dan seluruh jajaran itu akan berhasil menjalani ini.
Dengan baik-baik saja.
Bank Indonesia tidak tertekan menghadapi situasi yang sulit ini.
Dan itu ditunjukkan oleh Bank Indonesia.
Pojok untuk mengambil langkah.
Karena pilihannya juga semakin banyak.
Dan Bank Indonesia menghadapi situasi yang sebetulnya fundamental.
Kita juga lebih baik dari biasa-biasanya.
Oleh karena itu, izinkan saya menyampaikan kepada.
Mudah-mudahan kita melalui ini dengan memuaskan.